Serius atuh Kang Dadang.
Saya teh terkesan dengan Ciraos.
Dunianya terbalik, tapi ada.
Kepedulian. Ciraos teh dulu rame.
Ada pabrik, banyak toko.
Itu namanya keluarga yang sesungguhnya.
Sini mak bantuin.
Gak usah, Mak.
Mau beli apa?
Saya emang gak mau belanja.
Saya mau curhat.
Kenapa nggak sama
Tadi saya udah ke sana.
Kayaknya sih ke biro.
Gara-gara suaminya pelit ya?
Kalau Kang Koswara mah pelit.
Masa punya uang saya nggak boleh belanjain?
Suami mah emang kayak gitu.
Kalau.
Untuk keperluan mereka.
Tapi kalau untuk keperluan kita.
Seperak juga dihitung.
Mungkin gak sih?
Kalau suami teh udah maju.
Dia tetap setia sama istrinya.
Jarang atuh, Ce.
Biasanya mereka itu cari gara-gara.
Terus mereka cari yang lebih muda.
Tapi kalau itu mah mantan suami saya.
Kalau Kang Koswara mah kayaknya setia kok Ceu Ngkom.
Entin sudah bubar sama Kang Mulyadi.
Sudah nggak pakai baju panjang lagi.
Yang bener, Jang.
Wah, asik dong.
Sayang, Bos Idan udah bokek.
Gak pernah keluar rumah.
Jangan-jangan udah nggak di Ciraos lagi.
Mau antar makanan ke mana?
Dede mau nganter makanan ke kebunnya Kang Bagja.
Oh, jadi sekarang udah mulai serius.
Cucu teh ikut seneng ya.
Lagian daripada nungguin yang masih galau.
Lagian Dede teh lagi mengenal pribadinya Kang Bagja kok.
Kalau udah yakin mah.
Atuh ngapain dilama-lamain lagi deh.
Mendingan kamu teh cepet cepet aja lupain Kang Sobri daripada sakit hati.
jelas deh kan
jelas deh kan
Jelas-jelas Pak Ustadz gak ngerestuin hubungan kamu sama Kang Sobri.
Kang Sobri teh gak mungkin ngebantah Pak Ustadz.
Kalau Kang Sobri ngebantah Pak Ustadz.
Mau hidup dari mana?
Buat diri sendirinya aja gak cukup.
Apalagi mencukupi keluarga.

Teh jangan marah ya cucu ngomong kayak gini.
Cucu teh gak mau lihat Dede sengsara.

Kita teh temen dari kecil.
Kalau cucu dari kamu mah.
Ya jujur aja cucu teh gak mau milih Kang Sobri.
Mendingan kamu tes sama Kang Bagja.
Pasti mampu mencukupi keluarga.
Budaya Cibarengkok mah jangan diikutin.
Itu teh ngawur.
Masa perempuan yang kerja, suami yang urus anak?
Bener juga sih, Cu. Iya emang bener. Coba.
Aja tuh kamu pikirin. Ya udah tuh deh, cucu teh mau ke sana.
Assalamualaikum.
Salam, hati-hati ya.
Ngider sambil.
Cari-cari rumah yang.
Soalnya semuanya udah diurus sama bank.
Kamu masih mikirin si Dede?
Masih berat menerima kenyataan Dede cantik dijodohin sama orang lain.
Dede Cantika juga mau.
Jodoh mah memang di tangan Allah.
Tapi bukan berarti jodoh dan rezeki.
Yang mendatangi kita.
Tapi kita yang harus mendatanginya.
Kita yang menjemput.
Gak bakal datang sendiri.
Kalau saya tidak kerja.
Bagaimana keluarga saya?
Kenapa Esi harus berhenti?
Karena saya yang suruh.
Kamu sih ada-ada aja.
Kamu teh apa-apa harusnya pikir panjang, Kum.
Ini yang dimaksud Esi.
Pantesan gak ada yang tahu.
Warungnya baru rencana.
Doi, ini obrolan serius, Doi, jangan bercanda ini. Saya serius atuh Kang Dadang.
Saya teh terkesan dengan Ciraos.
Dunianya terbalik, tapi ada kepedulian. Ciraos teh dulu rame, ada pabrik, banyak toko.